Beginilah keriuhan di depan lobi KPU daerah Sumatera Selatan pada Sabtu siang.
Puluhan kader Partai Golkar malah melakukan aksi sawer duit.
Usai mendaftar bakal calon anggota legislatif.
Dengan alunan musik, tampak Ketua Harian Partai Golkar Sumatera Selatan,
Anita Noeringhati berjoget di tengah kader yang melingkar.
Sambil membagi-bagikan uang dalam lembaran nilai Rp50.000.
Ketua KPUD Sumatera Selatan Amrah Muslimin menyayangkan kejadian tersebut.
Amrah mengaku aksi sawer itu tidak patut dicontoh.
Itu ya kan, apalagi di internal sesama mereka ya tentu tentu bukan kewenangan kita untuk menilai, tapi saya sebagai Ketua KPU Provinsi ya berharap teman-teman partai untuk bisa menjaga marwah institusi ini ya, tentu dengan tidak menampilkan kegiatan-kegiatan yang justru.
Pemandangan lain terlihat saat pendaftaran bacalek di Kabupaten Lombok Barat, Nusa Tenggara Barat pada Sabtu.
Sejumlah anak-anak usia dini ikut meramaikan saat perwakilan partai menuju kantor KPUD Lombok Barat.
Mereka bahkan membawa atribut partai sambil berjoget dan meneriakan yel-yel partai.
Saat dikonfirmasi, Ketua Bawaslu Kabupaten Lombok Barat mengaku.
Membawa anak saat pendaftaran bacaleg belum ada aturan dan sanksinya.
Bahwa pelibatan anak dalam kampanye itu tidak ada sanksinya dia di Bawaslu.
Kira sanksinya dalam Undang-Undang 7.
Tapi itu adalah direkomendasikan kepada lembaga perlindungan.
Sambil menelaah dan mengumpulkan bukti.
Bawaslu akan merekomendasikan insiden tersebut kepada Lembaga Perlindungan Anak.
Tim Liputan, CNN Indonesia.